Selain untuk alat komunikasi, telepon pintar juga bisa menjadi media hiburan.
Hal ini membuka peluang bisnis baru, yakni bisnis kreatif pengembangan aplikasi dan games.
Pintar saat ini membuka peluang bisnis baru, yakni pengembangan aplikasi dan games.
Seperti game Anak Soleh buatan Agate ini, sebuah game edukatif yang memadukan unsur mobile game dan board game.
Game ini menyasar kalangan orang tua dan anak-anak.
Agate adalah perusahaan yang sejak 2009 memfokuskan usahanya dalam pembuatan aplikasi dan mobile game.
Agate melihat pangsa pasar game di Indonesia sangat besar.
Ada 150 juta pelanggan mobile game di Indonesia.
Pada 2014, total pendapatan mobile game di Indonesia mencapai 2,4 triliun.
Dengan rasio pertumbuhan yang tinggi, Indonesia menjadi sasaran pengembangan game besar di Indonesia.
Yang agak susah nih sebenarnya ketika yang dari luar udah mulai masuk.
Jadi kebetulan.
Karena growth Indonesia ini lumayan cepat banget.
Itu yang dari pemain di luar sana udah mulai ngelirik Indonesia untuk mulai masuk.
Kan udah mulai kelihatan tuh, mulai startnya dari invest di perusahaan Indonesia.
Sampai bahkan ada mungkin ada yang udah mulai bikin di Indonesia.
Nah, itu perlu ada mekanismenya gimana caranya biar ketika mereka masuk pun.
Misalnya susah dibendung, gimana cara tetap ada benefitnya ke.
Tingginya penggunaan ponsel dan gadget sebagai media hiburan melahirkan banyak ragam jenis permainan ponsel.
Tantangannya ada pada kompetisi dengan industri luar negeri.
Yang lebih maju.
Selain itu juga terkait iklim ekonomi bisnis aplikasi dan game yang belum banyak melahirkan perusahaan besar.
Enam mahasiswa asal Bandung ini tertarik terjun dalam bisnis game edukasi sejak 2016.
Meski sudah melahirkan 4 game edukasi di Play Store,
Dan memanfaatkan teknologi augmented reality seperti belajar binatang.
Mereka mengaku masih sulit mengembangkan usaha rintisan milik mereka ini.
Sulitnya itu yang satu kendalanya yang pasti proses pembuatannya.
Terus dari keuangannya juga kayak gitu, dari dana dan kayak gitu.
Selama ini dana dari mana?
Selama ini dana masih dari lomba-lomba.
Setelah lulus dari kuliah ini, pengen fokus di bagian produksi game.
Terus nanti pengen coba-coba kayak cari investor atau kayak gitu.
Atau enggak masih murni dari aplikasi kita pendapatannya, kayak memasukkan iklan.
Kayak gitu.
Perusahaan riset pasar game Newzoo memprediksi.
Pasar game Indonesia pada 2017 mencapai 6 triliun rupiah.
Kedua terbesar di Asia Tenggara setelah Thailand.
Artabima Ditya, Bandung.